Sejak setahun terakhir, saat aku bergabung ke perguruan Mawar Bodas.
Aku merasakan ilmu kanuragan dan kesaktianku berkembang secara pesat.
Kau benar. Kemajuanmu memang sangat pesat.
Sekarang aku sulit mengalahkanmu. Tidak seperti awal-awal tahun lalu.
Ini semua berkat ayahandamu nih, Mas.
Ayahandamu adalah seorang guru yang hebat.
Aku beruntung menjadi muridnya.
Apakah kau masih ingin membalaskan?
Abikara, apa yang terjadi?
Abikara bangun, Abikara.
Kau tidak mungkin mati.

Aku
Aku sudah berlatih.
Sejauh ini dan mengenali gerakannya. Aku ingin tahu seberapa jauh kemampuannya.
Aku akan mengeluarkan senjataku, Belati Sukma.
menangkan satu yang menekan wajah lacku

Aku sebelum aku membalaskan.
Dendam keluarga. Jaka.
Aku bisa memahami perasaan dendam di hatimu.
Mas, di saat waktu itu tiba, apakah kau mau
Membantuku untuk membalas dendamku. Aku berjanji.

Sebentar lagi kita akan sampai ke perguruan.
Aku sudah tidak kuat lagi.
Aku tidak menyangka.
Pukulan Senopati Kanawesi itu.
Guru, bertahanlah.
Guru.
Jagat Dewa Batara.
Guru, apa yang kita lakukan?
semalam berkah putih

Gusti Ratu, gak apa-apa Gusti Ratu. Ah, kakiku.
Gusti Ratu.
Kau benar-benar tidak tahu aturan.
Kau selalu saja mencari masalah, membuat masalah.
Kau harus aku beri pelajaran.